Aku mau makan dulu ya.
Bye, Pak Surya.
Tuh, udah ya.
Tarik sini. Tuk, tuk, tuk, tuk, tuk, tuk, tuk.
Nah, makan ya.
Rencanamu tak dapat terfikirkan oleh kami.
Mama lagi di kamar, mau ganti baju dulu.
Soalnya kan tadi mama kepanasan.
Kita makan dulu aja ya.
Oma, sambil nunggu Mama, boleh nggak aku video call sama Opa Surya?
Oh, boleh dong, sure boleh, boleh sekali.
Idul Fitri beberapa bulan lalu semua kumpul.
Aku dapat kabar bahagia kalau Andin dan Elsa sama-sama sedang hamil.
Tapi sekarang pas Idul Adha aku sendirian.
Mama ditahan di kantor polisi.
Dan ada masalah yang sangat besar menanti keluargaku ini.
Pa, selamat Hari Raya.
Pinter Idul Adha.
Sama sama sayang. Selamat Idul Adha juga buat kamu sayang.
Selamat Hari Raya Idul Adha ya, Pak Surya.
Mohon maaf lahir batin. Selamat Idul Adha juga.
Mama mau ke rumah opa.
Ya, kenapa sayang?
Aku mau jagain oma di rumah.
Tapi lain kali main ke rumah opa ya. Opa kangen.
Aku mau ketemu sama Oma Sarah.
Aku udah kangen banget sama Mama Sarah.
Yaudah, Opa.
Aku mau makan dulu.
Ya, dadah Opa.
Bye, Pak Surya.
Tuh, udah ya.
Nah, makan ya.
Rencanamu tak dapat terfikirkan oleh kami, ya Allah.
Tapi aku percaya.
Di balik setiap masalah yang aku hadapin.
Akan ada hikmah yang Engkau berikan.
Selamat Idul Adha ya.
Dari kemarin bikin kakak ribet.
Kalau selama ini kakak kurang perhatian sama kamu.
Untuk ke depannya semua akan jauh lebih baik.
Dan satu lagi.
Kamu juga harus tahu.
kamu juga harus tahu
Aku juga kok.
Kakak kan tahu.
Aku tuh gak suka sama dia.
Kamu gak dekat sama Michi.
Tapi menurut kakak.
Sekarang itu waktu yang tepat.
Karena kakak udah mau nikah sama Michi.
Dan biar bagaimanapun juga.
Kamu bakal jadi adiknya Michi juga.
Kalau aku dikasih pilihan ya.
Kakak mendingan nikah lagi atau enggak.

Enggak ah. Deh, kamu.
Ngomong kayak gitu, Dek. Eh.
Bisa membawa kebaikan buat rumah tangga kita.
Kalau perbuatan kita baik.
Yang datang juga kebaikan.
Karena itu adalah hukum alam.
Aku ke masjid sebentar.
Korban kita seperti apa.
Ya, mudah-mudahan berkah buat semuanya, no.
Sayang, nanti habis dari masjid kita ke rumah papa ya.

Ini pertama kalinya aku sholat Id tanpa keluarga.
Dan rasanya sedih sekali.
Dia menjalani ini bertahun-tahun di penjara.
Ampuni aku ya Allah.
Yang sudah berbohong pada semua orang.
Semua yang aku lakukan karena rasa sayangku pada Elsa.
Aku yang salah.
Aku sudah salah mendidik dia, ya Allah.
Jadi aku mohon izinkan aku yang menanggungnya.